Saudara, pengusutan kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon menuai tanda tanya.
Orang tua Pegi mengaku polisi salah tangkap dan yakin anaknya tak bersalah.
Sementara saksi mengaku mengenali wajah Pegi dan membenarkan Pegi berada di lokasi saat peristiwa terjadi 2016 lalu.
Kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon, Jawa Barat masih menjadi teka-teki.
Setelah polisi menangkap Peggy, salah satu DPO yang diduga menjadi otak pembunuhan.
Kini orang tua Pegi menyebut polisi salah tangkap karena anaknya sedang bekerja di Bandung bersama sang ayah dan paman saat pembunuhan terjadi pada 2016 silam.
Orang tua Pegi yakin anaknya tak bersalah.
Ia pun mengatakan sang anak telah bersumpah.
Gak mungkin saya melakukan kejahatan sekeji itu, mah.
Malah Peggy juga cepat berpesan, kalau saya mau pulang tuh saya peluk, saya ciumin, sabar, sabar ya Cung, ini mungkin lagi ujian dari Allah, Allah lebih sayang sama kamu, kata.
Di tengah bergulirnya kasus, seorang pria bernama AF muncul ke publik dan mengaku menjadi saksi kunci peristiwa pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon 2016 lalu.
AF yang saat itu bekerja di bengkel dekat lokasi kejadian mengaku telah dimintai keterangan polisi sejak
Mengaku mengenali wajah para pelaku termasuk DPO karena mereka kerap nongkrong di rumah depan bengkel tempatnya bekerja.
AF pun menyatakan Peggy berada di lokasi saat peristiwa terjadi.
Masalah DPO yang semalam baru ketangkep.
Tuh. Itu dia menanyakan apakah saudara kenal sama orang ini.
Ya, saya mengenalinya, cuman saya tidak tahu namanya.
Terus motornya apakah tahu motornya?
Motornya apa? Smash gitu ya.
Oh, si Peggy ini dulu motornya smash.
Tapi emang si Pegi ini terlibat atau gimana?
Waktu penangkapan itu saudara Pegi itu nggak ada ya?
Waktu penangkapan itu. Tapi waktu pas kejadian itu ada.
Sementara kuasa hukum salah satu terpidana kasus Vina Saka Tatal yakni Titin Prialianti.
Mengaku tak mengenali sosok AF yang mengaku saksi kunci kasus ini.
Melalui pesan singkat ke Kompas TV.
Titin menyebut AF tidak hadir di sidang sehingga tak mengenalinya.
Titin menambahkan pihaknya ingin tahu jika peninjauan kembali.
Apakah AF bisa dihadirkan atau tidak.
Kasus pembunuhan Vina dan Eki masih terus bergulir.
Sorotan publik kini mengarah kepada kepolisian yang menangani kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Keseriusan dan transparansi polisi jadi harapan besar.
Guna mengusut tuntas kasus yang terjadi 8 tahun silam.
Jangan sampai dugaan kesalahan prosedur dalam penanganan kasus ini.
Justru menjadi bumerang yang mempertaruhkan kredibilitas polisi.
Tim Liputan, Kompas TV.
Ya, saudara, banyak pengakuan-pengakuan yang muncul.
Dalam perjalanan kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Polri dituntut bisa meluruskan seluruh spekulasi.
Dan segera mengusut tuntas kasus ini.
Dan kita akan bahas bersama penasihat ahli Kapolri,
Irjen Purnawirawan Aryanto Sutadi yang sudah bergabung bersama kami di Kompas Malam.
Selamat malam, Faza. Pak Haryanto, kasus Vina ini masih terus bergulir.
Dan juga menjadi sorotan banyak orang gitu ya.
Banyak spekulasi yang akhirnya muncul di masyarakat.
Seperti salah tangkap polisi.
Lalu para terpidana dan DPO ini yang tertangkap.
Mengaku bukanlah pelaku sesungguhnya.
Nah, menurut dari banyak kalangan ini,
Polri harus segera meluruskan.
Seluruh spekulasi ini. Apakah Anda setuju?
Jadi begini, memang polisi harus memberikan klarifikasi.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Kasus ini pembunuhan ataupun ada orang mati.
Maka tugas pokok polisi adalah melakukan penyidikan.
Artinya penyidikan itu adalah suatu serangkaian tindakan.
Untuk mencari saksi, mengumpulkan barang bukti.
Dan untuk menerangkan kejadiannya ini begini.
Kemudian saksinya ini, tersangkanya ini.
Dan kemudian hasil daripada penyidikan itu.
Dirangkai di dalam suatu berkas namanya berkas perkara.
Dan kemudian berkas perkara itu akan diserahkan kepada jaksa.
Dan jaksa akan meneliti apakah berkas perkara itu.
Siap untuk dijadikan dakwaan.
Jadi tugas polisi itu sudah disaring oleh KUHAP.
Apabila kejadian langsung asal cari orang.
Jadikan tersangka itu tidak seperti itu.
Begitu ada kejadian, polisi mencari itu tadi.
Jaksa kemudian akan meneliti ya.
Kalau memang patut untuk dijadikan persangkaan.
Di pengadilan hakim akan mendatangkan semua tadi.
Bukti-bukti ataupun keterangan saksi itu.
Yang dimasukkan dalam berkas perkara itu.
Nah, dari baru di situ hakim akan memutuskan.
Jadi yang memutuskan salah itu apa tidak itu hakim.
Dan yang menilai apa hasil kerja polisi itu.
Jadi bukan kalau sekarang kan yang terjadi kan.
Kemudian wah itu dianggap suatu kebenaran.
Ini kan tahun 2016 kejadiannya.
Kejadian 2016 pertama kali dilaporkan.
Sebagai suatu seakan-akan kecelakaan lalu lintas katanya.
Nah, itu Polsek yang lapor memberitahu kepada keluarga.
Keluarga waktu dikasih tahu gitu.
Tapi kemudian ketika melihat kok nggak cocok dengan
HP tidak rusak, terjadi luka di mana-mana.
Yang itu tidak cocok dengan kasus kecelakaan.
Makanya keluarga menuntut ke Polres.
Polres langsung sigap melakukan tindakan cepat gitu ya.
Sesuai dengan informasi yang didapat.
Kapolres bisa menentukan 11 orang tersangka.
Tetapi yang 8 yang ketangkep, yang 3 DPO.
Nah, 3 DPO itu adalah keterangan daripada
Itu Pak pelaku utamanya yang tiga orang itu.
Artinya selama 8 tahun ini.
Polisi sudah menjalankan kinerjanya sesuai prosedur.
Sejak tahun 2016 polisi sudah melaksanakan tugas dengan baik.
Dan kemudian diambil alih di Polda.
Terdakwa yang 8 itu semua dihukum.
Seumur hidup, kecuali satu orang yang karena masih di bawah umur.
Sehingga itu cuma kena berapa tahun saya tidak tahu ya.
Itu udah tuntas kerjaan polisi waktu itu, Bu.
Kok kemudian masih ada DPO yang tiga kemudian dibiarkan?
Karena ketika berkas itu disampaikan.
Keterangannya bahwa pelaku utamanya bukan itu.
Maka status DPO pada tiga orang.
Ini nggak bisa dipakai untuk ngejar dia lagi kan.
Kan kesaksiannya awalnya kan dari tiga orang ini.
Artinya pencabutan BAP dari 5 terpidana ini
Membuat kasus ini akhirnya mangkrak 8 tahun.
Dan DPO tidak juga ditangkap sampai sekarang.
Pak, itu pelaku utamanya kan gitu kan.
Ya otomatis kan jadi bukan orang yang patut disangka gitu.
Karena 8 tersangka yang diproses itu disidang.
Nah, sekarang jadi muncul kan karena ada film.
Ada pernyataan ini salah tangkap dan sebagainya ini.
Kemudian seakan-akan polisi membiarkan DPO.
Karena yang jadi pertanyaan juga Pak Arianto.
Akhirnya terpidana yang sudah menjalani hukuman.
Dan mengatakan bahwa dia ini tidak terlibat sebenarnya. Ya.
Dia mengaku dia pelakunya karena ada intimidasi.
Semua kasus yang diperiksa oleh polisi.
Hampir semua tersangka itu pasti menyangkal.
Dan kemudian ya, keterangan para pembela.
Dengan keterangan jaksa itu pasti pasti bertentangan.
Yang satu mengatakan itu salah, yang satu itu mengatakan benar gitu.
Itu salah tangkap, kemudian diintimidasi.
Itu bisa disampaikan sebetulnya ya.
Karena yang dianggap sebagai keterangan.
Itu keterangan yang disampaikan di persidangan.
Bukan keterangan yang ditulis di berita acara itu.
Jadi seandainya dia waktu itu diintimidasi oleh polisi ya.
Enggak, Pak, saya dulu sebetulnya saya begini.
Yang dipakai adalah yang di persidangan itu, Bu.
Jadi dia sekarang nggak bisa ngomong.
Tapi ketika di sidang kan dia tidak sedang di dalam intimidasi.
Sehingga hakim mempertimbangkan apa yang diomongkan itu.
Terus termasuk tadi katanya saksi itu.
Saksi yang ini mengatakan ini tahu.
Ya pasti dong, kalau memang saksinya itu tidak masuk.
Artinya dipastikan ini tidak mungkin salah tangkap ya Pak ya? Untuk yang
Untuk yang sudah diproses ya Bu ya.
Itu saya jamin itu tidak salah tangkap.
Karena sudah diuji oleh pengadilan.
Ada kejanggalan-kejanggalan dalam fakta di persidangan?
Kejanggalan di fakta persidangan itu.
Ranahnya bukan kemudian diomong-omongan sekarang itu.
Itu kan pengadilan kan nggak tertutup. Oh,
Kalau ada kejanggalan kan bisa diprotes saat itu.
Dia bisa lapor kepada KY ataupun siapa pun.
Dan kemudian dia bisa banding atas putusan itu.
Kita harus hargai hukum yang berlaku.
Jangan sampai hukum yang berlaku itu kalah dengan.
Pernyataan satu orang yang ngomong misalnya begini.
Itu tersangka kan sama-sama katanya bersama.
Artinya ini polisi sudah melakukan pengusutan kasus ini.
Dan ini kan juga sudah bergulir kasusnya.
Dan bagaimana menurut Bapak?
Untuk bisa membuka terang kasus ini.
Dan juga tidak memunculkan spekulasi-spekulasi lagi di masyarakat?
Begini Bu, Kapolri tegas ya.
Saya kira beliau memprakarsai presisi.
Dalam kasus ini pasti beliau sudah menginstruksikan.
Kemudian tangani supaya terang benderang.
Kita tidak anti dengan kritik.
Tetapi untuk kasus ini, Bu, yang sebetulnya ya.
Polda itu sudah tuntas menyelesaikan dengan baik.
Dengan prestasi bahwa semuanya itu bisa dihukum.
Tetapi kemudian muncul karena adanya film itu ya.
Pak Haryanto, singkat saja, ini ada desakan juga.
Dari banyak pihak untuk bisa menghadirkan semua orang.
Dan dimintai keterangannya sejelas-jelasnya.
Apakah ini bisa terjadi atau memungkinkan untuk dilakukan?
Justru Kapolda kemarin waktu saya telepon mengatakan,
Pak, tolong nanti kalau bicara di TV atau apa.
Jadi sekarang ini Bu ya, Kapolda itu.
Dia hanya dalam rangka untuk menghimpun informasi-informasi.
Mana pun, baik informasi yang memberatkan.
Sehingga polisi nanti akan mendesain itu.
Jadi kumpulkan semua saksi.
Cerah-cerahnya dan juga tidak ada spekulasi lagi di masyarakat.
Seperti bola liar yang saat ini terjadi gitu ya Pak ya.
Terima kasih atas bincang-bincangnya.
Irjen Purnawirawan Arianto Sutadi.
Atas perbincangan di Kompas Malam.